Sehari usai pemakaman Presiden ketiga Republik Indonesia B.J. Habibie, kondisi di kediaman Jalan Patra Kuningan tampak sepi.
Tahlilan dilangsungkan setiap malam usai sholat Isya hingga 40 hari ke depan.
Sesuai dengan tradisi keluarga saat istri B.J. Habibie, Hasri Ainun Habibie wafat pada 2010 silam.
Tahlilan digelar selama 40 hari.
Tahlilan dibuka bagi kerabat maupun warga sekitar yang hendak mendoakan almarhum B.J. Habibie.
Sementara itu pada Jumat pagi, makam Presiden Republik Indonesia ketiga banyak dikunjungi peziarah.
Peziarah datang dari berbagai wilayah di Indonesia.
Para peziarah rela datang ke Taman Makam Pahlawan Nasional Kalibata, Jakarta karena merasa kehilangan sosok Habibie yang banyak menginspirasi.
Selain mengunjungi makam Habibie, para peziarah juga melakukan doa bersama untuk almarhum B.J. Habibie.
Dan sudah ada koresponden CNN Indonesia Gita Gowinda di Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta.
Gita, selamat siang.
Informasi awal tadi disebutkan banyak peziarah yang datang ke makam almarhum B.J. Habibie.
Dari mana saja mereka datang, Gita?
Selamat siang, Elvira.
Memang pasca jenazah B.J. Habibie dikebumikan kemarin pada tanggal 12 September, pada hari ini hari Jumat.
Sejak tadi pagi pukul 8.
Sampai dengan siang hari ini memang masih banyak para peziarah yang bergantian untuk menjenguk yaitu makam B.J. Habibie.
Tadi saya juga menemui dari berbagai wilayah di Indonesia.
Tidak hanya di Jakarta saja, namun juga dari berbagai wilayah seperti halnya dari Sulawesi, Kalimantan, dari Yogyakarta, dan lain sebagainya.
Nah, saat ini saya sudah bersama dengan salah satu peziarah yang sudah jauh-jauh datang dari Kalimantan Selatan ya.
Dengan Ibu Aminah. Selamat siang, Bu Aminah.
Ibu, dengan Ibu datang
Jauh-jauh dari Kalimantan Selatan, bagaimana sebenarnya sosok B.J. Habibie menurut Ibu?
Ibu Bapak Haji Habibie orangnya baik, cerdas, pergaulannya luas, baik sama orang.
Baik, pokoknya baik lah orang.
Apa sebenarnya dari karakter Pak B.J. Habibie yang menginspirasi Ibu akhirnya Ibu jauh-jauh datang dari Kalimantan Selatan ke sini?
Ya, orangnya cerdas sih, baik.
Jadi kan saya pengen.
Sekalian dari pas saya kemari, sekalian aja kata saya mengajak saudara saya ke makam Bapak B.J. Habibie. Ya.
Apa tadi ya mungkin selain mungkin mengunjungi, ya mungkin juga berdoa, apa sebenarnya doa yang dipanjatkan Ibu?
Ya, diterima amal ibadahnya, ya kan?
Amal ibadahnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, lapangkan kuburnya, ya kan.
Ya itu aja dah.
Mungkin dari kisah dari Pak Habibie mungkin dengan apa namanya Ibu Ainun ini memang banyak menginspirasi masyarakat ya.
Menurut Ibu seperti apa?
Ya Bu, memang ini memang sudah banyak sekali.
Rombongannya datang ke sini, ke Taman Makam Pahlawan Kalibata, Jakarta untuk mengunjungi Pak Habibie.
Terima kasih banyak Ibu Aminah atas keterangannya.
Dan memang tadi juga saya sempat berbicara dengan peziarah yang lain begitu.
Selain mungkin Ibu Amina dari Kalimantan Selatan, ada juga tadi dari Sulawesi Selatan.
Di mana Pak Habibie ini memang asalnya dari Sulawesi Selatan, yaitu dari Parepare begitu.
Dengan banyaknya warga yang datang ke sini, mereka juga mengatakan bahwa sosok Pak Habibie ini sangat menginspirasi masyarakat.
Selain karena memang Pak Habibie ini orang yang dikenal yaitu jenius.
Namun Pak Habibie ini orang yang tidak sombong dan mau menerima kritik.
Itulah yang disukai oleh masyarakat.
Selain itu dari kisah cinta Pak Habibie dan juga Ainun.
Tadi juga banyak sekali yang mengatakan bahwa kesetiaannya pada sang istri.
Yaitu Ibu Ainun Habibie, ini menjadi inspirasi masyarakat.
Dan sosok suami dari Pak Habibie ini sendiri memang diidam-idamkan oleh masyarakat.
Khususnya oleh seorang istri, karena memang.
Dari banyak sekali mungkin sampai dibuat yaitu film tentang Habibie dan juga Ainun.
Ini sangat menginspirasi masyarakat untuk kisah cintanya.
Dan sampai dengan Jumat siang ini, Elvira, para peziarah memang masih terus berdatangan.
Di makam Presiden Indonesia yang ketiga, yaitu B.J. Habibie.
Dan mungkin setelah ibadah sholat Jumat ini.
Untuk wilayah Jakarta mungkin banyak sekali yang mungkin akan mengunjungi Taman Makam Pahlawan Kalibata Jakarta.
Untuk berziarah ke makam Presiden Indonesia ketiga B.J. Habibie.
Baik, Gita Gowinda, terima kasih informasi Anda siang ini.